Jadi gambaran gimana panasnya ya.
Ini saya belum tengah hari loh.
Bahkan belum jam 10 pagi.
Tapi lihat, bayangan saya udah tepat ada di bawah saya.
Nih, dan kondisi panas gerahnya ini kerasanya nggak hanya pagi atau siang hari saja.
Tapi sampai malam hari.
Orang Surabaya bilangnya ini adalah hot potatoes alias panas kentang-kentang.
Ya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG pun merilis suhu maksimum harian Indonesia.
Awal pekan ini mencapai 37,4 derajat Celcius.
Tercatat di kawasan Surabaya dan sekitarnya sendiri berada di salah satu deretan tertinggi.
Yakni mencapai 36 derajat Celcius.
BMKG Juanda menerangkan panas terik yang terus terasa ini.
Dikarenakan posisi matahari.
Pada saat ini memang sedang berada di ekuator atau tepat di atas garis khatulistiwa.
Yang biasa disebut fase kulminasi ataupun hari tanpa bayangan.
Karena memang posisi matahari tepat di atas langit Indonesia.
Ya, jadi memang saat ini di wilayah Surabaya, bahkan di wilayah Jawa Timur,
Memang suhu masih cukup tinggi.
Memang dikarenakan pada posisi matahari yang masih berada di wilayah sekitaran Jawa Timur.
Dan juga itu yang mempengaruhi surplusnya penyinaran.
Matahari masih cukup intens dan juga pada siang hari.
Tutupan awan masih cukup sedikit di wilayah kita.
Sehingga suhu juga masih terasa panas dan masih sangat terik.
Fase ini terjadi karena setiap harinya ada gerak semu matahari.
Yang posisinya bisa berada di atas kawasan lintang utara, ekuator, ataupun lintang selatan.
Untuk Indonesia, khususnya Pulau Jawa dan selintangnya yang berada di kawasan selatan,
Bisa terkena dua kali matahari.
Tepat di atasnya.
Yakni kisaran bulan Februari hingga Maret dan September hingga Oktober.
Ya, kalau kondisi seperti ini, jelas yang terbaik adalah menjaga tubuh kita untuk tidak dehidrasi.
Banyakin minum, gunakan tabir surya, dan juga kurangi intensitas terpapar matahari secara langsung.
BMKG Juanda mengingatkan masyarakat untuk waspada hoax atau kabar bohong yang beredar.
Di antaranya mengenai kemungkinan terjadinya gelombang panas seperti di India beberapa tahun lalu.
Ya, jadi jangan untuk masyarakat Jawa Timur jangan dihimbau juga jangan memakan berita hoax ya.
Jadi terus mengupdate informasi-informasi dari kami karena gelombang panas itu tidak sampai ke wilayah kita. Begitu.
BMKG Juanda memperkirakan fase
Kulminasi saat ini terjadi hingga akhir November, seiring dengan pergerakan matahari ke sisi selatan dan masuknya musim penghujan di awal November.
Wida Subianto, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.